Biar saya tebak.
Pasti kamu melakukan ini karena urusan cinta.
Oh, ternyata betul dugaan saya.
Kalau saya salah, kenapa kamu mesti marah?
Saya nggak ngerti maksud Mbak apa.
Kamu masih aja ya pura-pura bodoh di depan saya.
Kalau ibunya Rangga yang brengsek itu dan Rangga mungkin bisa kamu bohongin.
Tapi saya tidak akan pernah bisa.
Loh, Mas Rangga?
Ada yang aneh deh. Kita pulang yuk.
Loh, aneh.
Cowok mana sih yang nggak akan merinding kalau ngelihat perempuan pakai pakaian mini begitu?
Ya, semua laki-laki juga merinding, Mas Rangga.
Bukan Mas Rangga aja.
Wah, kalau begitu saya yang ketinggalan zaman ya?
Tidak apa-apa, lama-lama juga Mas Rangga terbiasa.
Mudah-mudahan saya nggak terbiasa dengan hal itu.
Saya tuh nggak mau.
Ya, menghabiskan waktu cuma untuk kesenangan dunia aja.
Soalnya dulu itu.
Dia itu benar-benar sampai akhir ayatnya menjadi orang yang sangat disegani.
Nah, kok saya jadi ngomong ngelantur ya?
Melebihi lagu terindah.
lagu terindah di dunia ini
Mas Rangga boleh cerita apa saja sama saya.
Dan saya nggak keberatan buat mendengarkannya.
Emang ibu kalau tidur.
Kok kamu senyum-senyum kayak gitu?
Ibu tidur lagi aja.
Terima kasih, Pak.
Ibu, ini ada sedikit oleh-oleh buat Ibu.
Kamu baik sekali.
Ibu suka sekali, Inang.
Aduh, bagus sekali, Inam.
Ibu suka sekali.
Syukur kalau ibu suka.
Kak.
Dong.
Makasih ya.
Terima kasih, Mas.
Saya yang terima kasih.
Kamu udah banyak bantu di sini.
Tapi.
Masih betah kan? Betah. Ah, yang penting.
Saya bisa membantu Ibu.
Ya, yang penting kan sekarang.
Ibu udah gak marah-marah lagi.
Kadang-kadang lagi.
Itu semua karena berkat.
Jadi ini semua kamu yang masak, Nem nih?
Karena semalam kan saya gajian.
Jadinya gak ada salahnya kalau hari ini saya kasih yang spesial buat ibu sama Mas juga.
Kamu memang betul-betul pembantu yang gak ada duanya.
Ini bon restoran tempat saya kerja dulu, Bu.
Kalau gitu, Inam, ayo makan sekalian.
Makasih, Mas.
Ngapain dia di sini?
Itu kan Mila.
Penyanyi dangdut yang terkenal itu.
Aduh, lumayan deh capek sama make upan kayak gini.
Yaudah, abis ini lu istirahat deh.
Atau lebih enak saya panggil Mila aja?
Kok dia bisa tahu sih?
Kamu nggak usah acting.
Depan saya.
Gak usah pura-pura deh.
Saya tahu kamu memang pemain sinetron.
Jadi kamu pintar acting.
Tapi saya tuh udah tahu semua tentang kamu.
Tompel dan kacamata kamu ini.
Ternyata semua itu bohong.
Maksud Mbak apa?
Kamu nggak usah balik nanya sama saya ya.
Kamu kan artis terkenal.
Penyanyi dangdut yang tenar.
Punya uang banyak.
Kok mau ya jadi pembantu seperti ini?
Itu bukan urusan Mbak.
Pasti kamu melakukan ini karena urusan cinta.
Ternyata betul dugaan saya.
Kalau saya salah.
Kenapa kamu mesti marah?
Saya nggak ngerti maksud Mbak apa.
Kamu masih aja ya pura-pura bodoh di depan saya.
Kalau ibunya Rangga yang brengsek itu dan Rangga mungkin bisa kamu bohongin.
Tapi saya tidak akan pernah bisa.
Dengar ya, Mila.
Kalau kamu pikir cinta kamu bisa merebut hatinya Rangga.
Tolong kamu pikir dua.
Dan ibu yang lumpuh itu.
Akan menjadi penghalang besar buat kamu.
Apalagi kalau dia tahu kamu telah berbohong.
Dan apalagi dia tahu kamu penyanyi dangdut.
Kamu tahu kan, si Lumpuh itu paling benci sama penyanyi dangdut.
Soalnya dia bilang.
Kalau nikah nanti, kamu akan cerai.
kamu bisa mencoba
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.